Setelah dilakukan pemulasaran, jenazah artis senior Dorce Gamalama dibawa dari Rumah Sakit Pusat Pertamina Simpruk, Jakarta Selatan ke Masjid Al-Hayu di kawasan Lubang Buaya, Jakarta Timur untuk disolatkan.
Setibanya di Masjid Al-Hayu, Lubang Buaya, jenazah Dorce Gamalama disolatkan sesuai dengan prosedur COVID-19 dengan jenazah tetap berada di dalam mobil ambulans.
Usai disolatkan, jenazah Dorce Gamalama dimakamkan di tempat pemakaman umum TPU Bantarjati 1, Jakarta Timur.
Dan sebelumnya, pihak keluarga juga meminta masyarakat Indonesia untuk memaafkan kesalahan almarhum semasa hidupnya, termasuk selama berkarir di dunia hiburan tanah air.
Dari hasil musyawarah keluarga, almarhum dimakamkan sebagai laki-laki atau sesuai dengan jenis kelamin saat dirinya lahir.
Mama sudah menyarankan kepada kita anak-anak, jikalau terjadi hal seperti ini, Mama nyerahin ke kita dan kita memutuskan untuk sesuai dengan lahirnya Mama.